Kita ke fenomena alam yang tentunya kemarin menjadi pengalaman yang sangat berkesan ya.
Karena setelah 152 tahun kita bisa melihat fenomena alam yang satu ini.
Supermoon dan juga Blue Moon dan juga Blood Moon.
Nah, ini di Rabu malam kemarin ini ternyata bulan menunjukkan tiga fenomena sekaligus, yaitu supermoon, blue moon, dan juga gerhana bulan yang dijuluki sebagai NASA.
Dijuluki NASA sebagai fenomena super blue blood moon.
Ini bisa disaksikan di seluruh wilayah Indonesia dan di Jakarta ribuan warga memenuhi planetarium untuk menyaksikan fenomena Super Blue Blood Moon.
Masyarakat dapat mengamati bersama proses gerhana bulan total langka yang terakhir terjadi tadi katanya di 152 tahun lalu.
Planetarium Jakarta menjadi salah satu dari 7 titik di ibu kota Jakarta tempat masyarakat dapat menikmati fenomena alam langka tersebut.
Pihak planetarium juga telah menyiapkan 16 teleskop yang dapat digunakan pengunjung untuk melihat lebih jelas proses gerhana bulan total.
Selain itu, ada 37 astronom yang siap memberikan penjelasan bagi pengunjung mengenai super.

Fenomena Super Blue Blood Moon di kota Surabaya menjadi daya tarik wisata edukasi bagi kalangan pelajar.
Meski sempat tertutup awan hingga pukul 9 malam, gerhana bulan total bisa disaksikan dengan mata telanjang.
Tak kurang dari 500 remaja kota Surabaya yang tergabung dalam Himpunan Pelajar Astronomi memadati pelataran lantai atas Gedung Siola, Surabaya.
Tak hanya menyaksikan secara langsung fenomena langka.
Ini kalangan pelajar ini pun bisa berbagi ilmu pengetahuan terkait astronomi.
Di Semarang, Jawa Tengah, tiga teleskop milik Himpunan Astronomi Amatir Semarang dipasang di lapangan Simpang 5 Semarang pada Rabu malam. Oh, ketinggian memang. Enggak, itu ketinggian. Enggak.
Alat ini disiapkan secara gratis bagi ratusan warga untuk menyaksikan Super Blue Blood Moon.
Warga pun menyambut gembira fasilitas ini.
Mereka secara bergantian menggunakan teropong untuk melihat bulan lebih dekat.
Sejumlah orang tua juga memanfaatkan.
Keberadaan teropong untuk mengedukasi anaknya.
Tapi sebagian warga juga kecewa karena tidak bisa melihat puncak Super Blue Blood Moon akibat tertutup kabut tebal.
Warga di Makassar, Sulawesi Selatan ini juga menikmati detik-detik Super Blue Blood Moon di Pantai Losari.
Ya, dengan antusias pastinya warga mengabadikan momen langka ini layaknya tamasya.
Sembari mendapat pengetahuan baru mengenai fenomena astronomi.
Sejak Rabu sore, ribuan warga Makassar memadati anjungan Pantai Losari Makassar untuk menyaksikan Super Blue Blood Moon.
Sesekali, warga turut memotret dengan gawai yang mereka bawa.
Ya, cukup shock, cuman karena baru pertama kali lihat.
Beberapa komunitas pencinta astronomi turut meramaikan dengan memberi kesempatan kepada warga yang ingin menyaksikan fase perubahan gerhana bulan.
Melalui beberapa teleskop yang disediakan di sekitar anjungan Pantai Losari.
Selain komunitas astronomi, Balai Besar Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Wilayah 4 Makassar juga menyediakan layar yang secara langsung menayangkan perubahan yang terjadi pada bulan.
Kegiatan BMKG Wilayah 4 ini untuk mengenalkan dunia astronomi secara sederhana kepada warga Makassar.
Acara nonton bersama ini pun menjadi wadah bagi para warga untuk mencari pengetahuan mengenai fenomena astronomi, terutama gerhana bulan.
Masang layar di sini biar masyarakat juga bisa.
Turut menyaksikan dan kami beri penjelasan-penjelasan singkat kepada masyarakat tentang fenomena-fenomena ini.
Fenomena Super Blue Blood Moon ini menjadi tempat tamasya sekaligus tempat berbagi pengetahuan bagi warga Makassar.